Dan akhirnya berujung pada ayah saudara sendiri yang sekarang berada di sini.
Kepada saksi Dindo ya. Siap, Ini terkait dengan saudara tahu tadi untuk yang umroh ya. Diajak atau dipaksa tadi bilang?
Diajak. Ya bukan, sebenarnya bukan dipaksa yang mulia, tapi lebih dibujuk.
Dibujuk-bujuk untuk. Dibujuk-bujuk begitu? Dipaksa ya.
Terus saudara tanya enggak itu biaya dari mana gitu?
Dan sekarang setelah saudara umroh itu saudara tahu tidak itu biaya dari mana? Iya.
Setelah mengikuti persidangan tahu.
Jangan mengikuti persidangan, saudara keluar duit tidak pada saat umroh?
Nah, saudara tahu tidak kalau hal seperti itu?
Anak dari Pak Menteri itu punya hak untuk ikut sana, ikut bepergian untuk umroh gitu, saudara tahu nggak?
Saudara kan juga pejabat juga ya di dinas ya.
Mestinya tahu tidak kalau yang hal-hal seperti itu sebenarnya boleh atau tidak?
Kenapa saudara juga tetap lakukan itu?
Fasilitas fasilitas itu saudara tadi pertama tama ditawarkan.
Kemudian lama-lama menikmatinya dan itu sudah beberapa kali.
Dan akhirnya berujung pada ayah.
Saudara sendiri yang sekarang berada di sini.
Karena hal-hal yang saudara juga nikmati seperti itu.
Apakah saudara tahu berapa banyak yang dari dana-dana Kementan yang juga ikut saudara nikmati?
Media streaming lainnya. Kompas TV.